Ternyata saya pikir ya saya setengah nggak percaya. Ternyata setelah itu Pak Edi datang ke tempat saya, Bu.
Itu namanya BMKG, BNPB dan BMKG persis sama, Bu.
Kenapa? 2020 itu ada gunung meletus, ada tsunami, ada gempa bumi 8 sampai 8,5 skala Richter.
Kemudian ada besi, burung besi jatuh.
Inilah pernyataan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Tentang ramalan bencana dari seorang peramal ketika berpidato di hadapan Forkopimda.
Kota Surabaya di DPRD Kota Surabaya 8 Januari 2020 lalu.
Menyikapi pernyataan dirinya dalam video tersebut.
Risma mengatakan bahwa pernyataan dari peramal tersebut hampir sama dengan prediksi dari akademisi.
Sehingga dirinya tidak boleh mengesampingkan hal tersebut.
Kemudian kalau sudah secara akademis itu ternyata sama, saya tidak boleh mengenyampingkan itu gitu.
Artinya bahwa saya harus lebih mempersiapkan diri, karena itu kemudian kita juga pasang kamera-kamera di sepanjang pantai di Surabaya.
Dan sosialisasi kepada warga bagaimana caranya membaca.
Risma menegaskan jika dirinya berusaha untuk berbuat dan berdoa kepada Tuhan. Coba sih Mbak apa?
Agar apa yang diramal tersebut tidak terjadi, karena manusia hanya berusaha dan Tuhan yang menentukan.